Meninggalnya seorang mahasiswi berinisial NWR diduga bunuh diri.
Di samping pusara makam ayahnya di Mojokerto, Jawa Timur.
Melibatkan seorang anggota Polres Pasuruan.
Akhirnya, Bripda RB pun ditangkap aparat Polda Jawa Timur.
Ia diduga beberapa kali terlibat aborsi ilegal bersama korban.
Selama menjalin hubungan asmara sejak 2019 hingga 2019.
Minggu siang kemarin, Universitas Brawijaya Malang membenarkan.
NWR menempuh pendidikan di program studi pendidikan bahasa Inggris.
Fakultas Ilmu Budaya angkatan tahun 2018.
Selain melaporkan kasus pelecehan seksual yang terjadi di lingkungan kampus.
Agustus lalu, NWR sempat berkonsultasi atas kasus yang dialaminya.
Bersama anggota Polres Pasuruan ke.
Namun, belum sampai proses mitigasi, MWR telah meninggal dunia pada 2 Desember lalu.
Pihak kampus menegaskan kasus yang terjadi di lingkungan kampus.
Tak ada hubungannya dengan kasus yang menyebabkan NWR meninggal.
Kejadian yang pelecehan seksual seperti apa yang disampaikan oleh Bu Dr. Putri Candrawathi tadi, itu.

Dilaporkan kepada pihak.
Pimpinan FIB.
UB, yaitu 3 tahun kemudian sudah diputuskan dan mahasiswa yang melakukan pelecehan seksual.
Dikenai sanksi 1 tahun.
Orang tua dari tersangka Bripda Randi Hari Sasongko di Kabupaten Pasuruan.
Secara terbuka akhirnya meminta maaf kepada masyarakat Indonesia.
Atas kasus yang menimpa anaknya yang viral di media sosial.
Sejak 2 hari terakhir.
Ini. Nama saya Niryono, bapak dari orang tua dari Bripda Randi Harisasongko.
Kami sekeluarga sebagai orang tua mengucapkan mohon maaf.
Yang sebesar-besarnya kepada publik.
Yang mana atas kejadian berita yang heboh.
Dan saya turut berbelasungkawa atas meninggalnya.
Atas perbuatannya, Bripda RB terancam hukuman 5 tahun penjara.
Selain itu, kepolisian juga akan melakukan proses pidana.
Sidang kode etik terhadap Bripda RB.
Liputan CNN Indonesia.